Nah, di ekosistem itu sangat-sangat berperan di dalam.
Kami akan kawal itu tidak terjadi dalam kasus kasus ini.
Terima kasih, selamat pagi.